Ah.
Kita jadi semakin bego gini ya mainnya. Iya, malu. Masa nyentil gundu aja nggak bisa?
Udah sore begini belum juga pulang tuh si Dogol.
Mana Dogol anak kita? Itulah, Pak. Saya juga lagi nunggu.
Dogol. Sudah jam segini belum pulang juga dia. Maafkan aku, Bu. Jika belakangan ini.
Aku sering menampakkan.
Rumah ini. Semua ini karena rasa rinduku terhadap.
Aku bisa mengerti perasaanmu, Pak. Cuma saya tidak ingin Dogol tahu.
Sudahlah, Bu. Aku yakin.
Dasar kerbau bandel. Berani-berani.
Kamu melanggar janji. Kurang ajar. Bu, cepat pergi.
saya mohon jangan dia bantuin suamiku
Pergi. Pak, lari, Pak, lari, lari, lari, Pak, lari. Saya mohon, jangan diapa-apain suamiku.
Apa? Minta dikasihani.
Nggak pantas suamimu dikasihani.
Karena dia sudah berani-berani melanggar janjiku.
Pak!
Bu, kenapa nangis, Ibu?
Aku
Pengap nih. Tolong.
Aku rincingan yang biasa dikalungkan di bapakmu.
Kok kamu diem aja sih?
Ya udah, kalau kamu nggak mau ngomong, aku mau ngantuk.
Aku mau tidur, kamu mau tidur juga.
Mau, tapi aku jangan dimasukkan lagi di bawah bantalmu itu.
Aku boleh main nggak?
Boleh aja sih.
Tapi kamu harus punya gundu dulu.
Dasar dong.
Ah, bukan kali.
Mau tahu itu apaan?
Itu bola matamu tuh.
Pulang, pulang.
ini kan gundu
Gak ada lagi, cuma ini punya aku.
Taruh gundu itu di lingkaran itu.
Ayo lempar, lempar aja sekarang ya. Lempar, lempar.
Sekarang giliran kamu. Caranya?
dagulah si sakit

Kamu gak usah ikutan main. Pegang. Tere kena.
Udah deh, kamu nggak usah main. Kamu ngerecokin aja. Sini kembaliin gundu-gundunya. Udah, kamu pergi. Bot. Udah, sana pergi.
Sana, pergi, pergi. Ayo, pergi. Pergi sana. Cepat. Main lagi, nengok-nengok. Cepetan ah. Yuk main lagi. Main lagi.
Mereka sudah main curang, Dogol. Aku akan membalas kecurangan mereka. Dogol, gerakan.
Berkali-kali ke arah gundu-gundu itu.
Apa? Kerincingan kerbau.
Kau lihat si Dogol membawa akhirnya kerbau?
Maaf, Pak. Saya belum punya uang.
Pak, belum bisa bayar utang.
Kami datang kemari bukan untuk urusan utang-utang ibu.
Ya Allah. Mana Doko? Nggak ada di rumah, Mas.
Sampai jumpa.